Badan Pengawas Pemilihan Umum Bawaslu Surabaya.
Membuka pendaftaran dan penerimaan berkas.
Calon anggota Panitia Pengawas Pemilu Kecamatan Panwascam.
Mulai 21 hingga 27 September 2022.
Adapun beberapa persyaratan pendaftar adalah berusia paling rendah 25 tahun,
Tidak pernah dipidana penjara dan tidak menjadi anggota partai politik.
Sementara dokumen pendaftaran seperti surat lamaran,
Surat izin dari atasan langsung bagi pegawai negeri sipil.
Dan lainnya dapat disampaikan langsung ke kantor Bawaslu Surabaya.
Selain itu juga dapat dikirim secara daring melalui surel.
Kebutuhan anggota Panwascam di Surabaya untuk pemilu serentak 2024 sebanyak 93 orang.
Kita menekankan pada afirmasi perempuan untuk menjadi pengawas pemilu.
Untuk perempuan kita memperhatikan betul lebih.
Bahkan untuk pendaftaran ini kita akan melakukan perpanjangan.
Apabila kurang dari dua orang calon Panwascam yang berjenis kelamin perempuan.
Rata-rata para pendaftar Panwascam kali ini telah berpengalaman pada pilkada sebelumnya.
Mereka ingin kembali berpartisipasi untuk menjadikan pemilu 2024.
Yang langsung, umum, bebas, rahasia, jujur, dan adil.
Sementara bagi pendaftar pemula ingin belajar mengawasi tahapan.
Tahapan pemilu.
Jadi ini pengalaman pertama mendaftar dan ikut serta ke dalam pesta politik mendatang melalui Bawaslu.
Ini saya rasa alasan saya yang utama untuk mengikuti daftar Panwascam ini adalah
Untuk mengentaskan bahwa yang milenial juga bisa berpartisipasi dalam mengawas suara rakyat di tahun 2024 nanti.
Untuk agar bisa bermanfaat saja keilmuan saya.
Gitu. Memang ilmunya apa?
Pernah PPS, pernah PPK.
Jadi Panwascam itu saya sudah mendalami tugas-tugas dari badan ad hoc.
Selanjutnya, petugas akan melakukan penelitian berkas administrasi calon anggota Panwascam.
Bagi yang lolos akan mengikuti tes tertulis dan tes wawancara.